Tadi kan Bapak menyinggung soal fakir miskin. Pada waktu itu nggak ada pemilu, tapi sudah 400 lebih bantuan pansos dan pelinos.
Yang kedua, tadi Romo mengatakan bahwa presiden seperti
Pencuri di kantor ngambil duit dibagi-bagikan. Presiden mengambil uang bansos untuk dibagi-bagikan.
Apakah Romo mengetahui bahwa bansos yang dibagikan itu sudah ada datanya berdasarkan DTKS?
Yaitu Data Terpadu Kesejahteraan Sosial, dan satu lagi PTKE, Pensasaran Percepatan Penghapusan Kemiskinan Ekstrim.
Data penduduk itu sudah ada semuanya. Presiden hanya simbolik di awal membagikan bansos sesuai dengan data yang sudah ada di kementerian masing-masing.
Selanjutnya dilanjutkan oleh kementeriannya. Jadi presiden tidak pernah mengambil, tidak pernah membagikan bansos di luar data yang sudah ada, DTKS dan P3KS sesuai dengan data kementerian.
Pak Romo tahu bahwa presiden itu seolah mencuri dari uang bansos lain untuk dibagi-bagikan?
Padahal Pak Romo tidak tahu praktek pembagian data itu sudah ada.
Datanya lengkapnya, data lengkapnya yaitu namanya KPM, keluarga penerima manfaat.
Ya sudah tadi pertanyaan sudah. Pertanyaan saya.
Pertanyaan Pak Hotman yang kedua juga sudah bisa ditangkap, Pak.
Beliau mengatakan presiden seolah olah pencuri mengambil uang untuk bansos.
Makanya saya tanya, itu dia tidak ambil tapi ada datanya.
Terima kasih yang mulia.
Saudara ahli, kita paham dalam filsafat bahwa etik adalah filsafat tentang moral.
Filsafat tentang praksis manusia.
Apa yang dikatakan Immanuel Kant, du sollst und du sollst nicht.
Apa yang harus, apa yang wajib, apa yang tidak wajib.
Kant mengatakan bahwa norma-norma moral semacam itu tidak dibentuk oleh manusia.
Oleh satu lembaga atau negara atau apa pun, tapi sesuatu yang lahir dari konsen manusia.
Dan karena itu dia tahu mana yang salah, mana yang benar, mana yang baik, mana yang buruk.
Kalau kita mengikuti filsafat semacam itu.
Kita sampai pada kesimpulan bahwa norma etik sebenarnya lebih tinggi daripada norma hukum.
Bukankah Aquinas mengatakan bahwa norma hukum yang bertentangan dengan norma moral
Tidak pantas dianggap sebagai suatu norma hukum.
Itu dalam Summa Theologia yang tentu Romo lebih paham daripada saya.
Pertanyaannya, pada sisi lain kita mengenal teori tentang
Hierarki perundang-undangan, hierarki norma di dalam hukum itu sendiri.
Kita mengenal ada norma yang lebih tinggi, yang bersifat lebih mendasar.
Ada norma menengah, ada norma rendah, ada norma yang bersifat pengaturan-pengaturan teknis.
Antara etik dalam filsafat.
Dan etik yang dibicarakan dalam forum ini, yaitu etik yang terkait dengan kode etik.
Yang menjadi kewenangan dari mahkamah.
MKMK, jadi kewenangan DKPP untuk melakukan pemeriksaan dalam satu proses peradilan etik.
Etik seperti itu, saudara saksi, agak berbeda dengan etik yang kita pahami dalam filsafat.
Konteksnya dalam hierarki norma-norma.
Kalau merujuk kepada Kant, merujuk kepada Aquinas, merujuk kepada Ibnu Hazm atau Imam Ghazali.
Ya, akan pertanyaan akan segera.
Tapi kode etik yang sekarang ini adalah kode etik yang diperintahkan oleh undang-undang.
Dalam Undang-Undang MK, dalam Undang-Undang KPK, dalam Undang-Undang Advokat.
Dan itulah yang diadili, yang dijadikan dasar mengadili pelanggaran kode etik.
Bukan pelanggaran kode etik seperti yang dipahami oleh Immanuel Kant dan Thomas Aquinas.
Apakah Romo bisa membedakan antara norma dalam filsafat, norma etik dalam filsafat?
Dan norma etik dalam pengertian norma etik yang dibentuk atas perintah satu undang-undang.
Yang kedudukannya tidak akan mungkin lebih tinggi daripada undang undang itu sendiri.
Persoalannya adalah apakah pelanggaran etik dari filsafat membuat implikasi kepada penyelenggaraan negara?
Harus begini, harus begini, seperti yang Romo katakan.
Ataukah pelanggaran kode etik sebagai code of conduct di dalam norma etik yang dijadikan dasar keputusan DKPP dan MKMK?
Apakah itu akan menggeser satu keputusan yang didasarkan atas norma undang undang?
Mohon kamu jelaskan persoalan ini.
Baik, dari Bawaslu ada pertanyaan?
Dari hakim yang mulia Prof Arief, silahkan Prof.
Baik, terima kasih Yang Mulia Ketua.
Terima kasih ahli Romo Magnis yang sudah memberikan beberapa catatan di dalam proses penyelesaian PHPU Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Sebetulnya banyak yang akan saya sampaikan, tapi kalau terlalu banyak kita berdiskusi kayaknya tidak elok ya.
Indonesia itu adalah negara yang mempunyai karakter tersendiri, baik dalam berhukum maupun berdemokrasi.
Karakter itu melekat pada ideologi.
Yang dipilih oleh bangsa Indonesia.
Sehingga hukum dan demokrasi di Indonesia saya sebut berkarakter Pancasila.
Kemudian karena itu, maka di Indonesia secara semestinya dan solen.
Itu harus dijunjung tinggi rule of law sekaligus rule of ethic.
Saya juga teringat kemudian ada semacam pepatah begini.
Nah, sekarang kaitannya dengan persoalan konkret.
Bagaimana berhukum dan berdemokrasi di Indonesia dengan acuan-acuan ideologi dan filsafati yang demikian ini?
Pertama, mohon perhatian bahwa otak saya berumur 87 tahun.
Berarti belum tentu saya masih Ingat semua pertanyaannya. Ya, semaksimalnya Romo bisa.
Kalau saya mulai dari belakang.
Etika, kesadaran akan nilai.
Sejak permulaan merupakan salah satu unsur yang mempersatukan suatu masyarakat yang amat majemuk.
Mulai dari penolakan penjajahan.
Dari persatuan perasaan kita satu bangsa.
Dari kesediaan saling menghormati dalam Pancasila.
Jadi etika memang amat penting dan tentu juga harus terlaksanakan dalam rangka hukum.
Apakah ada perbedaan antara etika dan etika di dalam rangka hukum?
Suatu ketentuan etis yang tidak dirumuskan dalam hukum.
Memang tidak bisa ditindak oleh yudikatif.
Oleh para hakim sistem yudikatif suatu negara itu.
Itu menjadi unsur untuk menilai.
Seseorang atau juga suatu lembaga dinilai.
Dibantu kalau suatu bidang merumuskan kode etik.
Karena lalu kode etik itu merumuskan dalam poin-poin yang relevan.
Hal-hal yang perlu diperhatikan.
Para hakim dalam sistem yudikatif.
Mesti atas dasar undang-undang.
Di situ muncul pertanyaan.
Yang di Jerman muncul keras.
Apakah hakim boleh mendasarkan diri?
Pada suatu ketentuan hukum.
Tidak berarti ada susunan resmi.
Ada hakim yang sesudah Perang Dunia Kedua.
Dihukum karena menjatuhkan vonis atas dasar hukum yang berlaku.
Masalah hukum kodrat itu sudah over.
Sekurang-kurangnya kita mempunyai hak hak asasi manusia.
Yang sekarang juga ada dalam undang-undang dasar kita.
Bahwa etika tidak boleh dilanggar.
Bagaimana itu masuk dalam hukum?
Ini oleh ahli etika tentu tidak bisa dikatakan.
Saya tidak mengatakan apa pun tentang.
Yang dilakukan Presiden Jokowi.
Saya melakukan kalau seorang presiden.
Yang sebetulnya tidak mengurus langsung kementerian.
Mengambil bansos yang sudah disediakan di situ.
Apakah itu terjadi di Indonesia?
Saya hanya melihat kasus secara teoretis.
Tanpa memperhatikan bahwa itu para.
Untuk para fakir miskin.
Jadi penguasa bisa mengatakan.
Pelanggaran etika yang berat.
Pelanggaran etika yang berat.
Dan kalau masyarakat mengalami.
Demi suatu tujuan politik.
Mengenai penguasa yang melakukan itu.